Apa ini? Ya Allah, aku
jadi menurut saya pak jimmy
Aku
Saya permisi dulu, Pak. Ya, Wi. Jadi bagaimana? Jadi menurut saya
Pak Jimmy. Kamu nih.
Gimana sih? Bisa kerja.
Baju saya. Ya Allah, maaf Pak, saya nggak sengaja. Aduh, saya minta maaf.
Aduh, lapnya juga makin kotor.
Udah. Masuk, masuk.
Wi.
Lebih baik kamu sekarang bikinkan minuman buat kita.
Nama pegawai itu Dewi.
Kenapa ya, Pak?
Toiletnya di mana ya, Pak?
Ada di belakang, Pak.
Mau ketemu sama Dewinya bisa?
Oh, langsung ke belakang aja, Bu.
Dewinya di sana.
Sial banget nasib kamu, Kamil.
Baru hari pertama mau meeting dengan klien.
Udah ketemu dengan pelayan tolol itu.
Kotor semua baju.
Ada-ada aja.
nggak udahan bisnisnya yang bisa lanjut
Lebih baik kamu sekarang bikinkan minuman buat kita.
Sama seperti nama putriku.
Putri Kamil nggak mungkin seceroboh dan sebodoh itu.
Lagi pula Dewi dan Halimah pasti masih ada di kampung.
Dan ingat Kamil, nama Dewi bukan cuma satu.

Aduh, gawat deh.
Kali ini pasti Pak Jos marah berat.
Gara-gara tamu pentingnya ke
Siram air pel tadi.
Kalau aku sampai dipecat gimana ya?
Nyari kerjaan di Jakarta kan susah.
Ini saya bawa minum buat Bapak sama tamu Bapak.
Taruh di meja aja, Wi.
Tadi saya betul-betul ceroboh.
Tapi saya benar-benar nggak sengaja, Pak.
Izinin saya tetap kerja di sini ya, Pak.
Kok kesannya saya mau mecat kamu ya?
Habis, tadi kan tamu penting.
Terus kayaknya beliau marah sekali sama saya.
Bapak juga pasti marah kan sama saya?
Saya nggak marah sama kamu.
Kamu nggak sengaja kan?
Ya udah, lagian cuma gara-gara itu aja.
Masa saya harus pecat kamu sih, Wi?
Kamu tenang aja.
Kamu jangan berpikiran yang enggak-enggak.
Ibu cari siapa?
aku cari siapa
Cari Dewi.
Dewi di depan.
Mari saya antar.
Nggak sengaja numpahin air pel ke tamunya Pak Jos.
Kirain mau dipecat.
Alhamdulillah, Ibu tenang kalau gitu.
Dewi disuruh Pak Jos bikin minum buat tamunya.
Bu, Dewi kerja dulu ya.
Ya udah deh kalau gitu ibu pulang ya.
Nanti ganggu kerjaan kamu.
Udah, ya. Makasih ya, Bu.
Ya. Dah.
Kok pulang-pulang marah begitu sih?
Pulang-pulang marah-marah ngamuk-ngamuk ada apa?
Kura-kura beli perahu, pura-pura tidak tahu.
Kamu pikir aku nggak tahu kalau kamu licik?
Dukun bete makan besi.
Kamu dan Andre bikin konspirasi.
Aku yang punya masalah, bukan aku.
Tapi mama, kamu, dan Andre yang lemah dan cemen itu yang punya masalah.
Gara-gara Andre, Satria nggak dianggap di kantor.
Gara-gara Andre, Satria diremehin di kantor.
Gara-gara Andre, Satria juga tersingkir di kantor.
Padahal harusnya Satria berhak di kantor itu karena dia adalah cucu pertama Mama.
Dan satu lagi, kamu lihat aja.
Nanti kalau Satria udah bisa melihat, dia tidak akan membiarkan dirinya tersingkir.
Biar saya coba jelasin semuanya.
Kamu harus tahu.
Saya sama Andre sama sekali tidak menginginkan Satria tersingkir.
Indi tolong dengerin.
Karena kami berdua tahu kalau Satria itu sangat hebat dan sangat berbakat.
Andre juga suka sekali kok kerja sama sama Satria.
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin supaya Satria nggak tersingkir, Indi.
Nggak ada niat.
Anak perawan jangan disentuh.
Gak usah cari pembenaran.
Aku tidak tersentuh.
Lagi pula aku nggak dengar tuh tadi, kupingnya ketutup.
Sebentar lagi Satria akan mendapatkan kejayaan.
Dan pada saat itu terjadi.
Jangan bilang kalau aku tidak kasih peringatan.
Andre, dengar ya.
Kamu jangan sekali-kali kasih proyek sama Satria.
Ini demi perusahaan.
ini benar benar mengadil
Semua beban ini. Padahal.

Boleh ngomong sebentar?
Maaf, bukannya saya mau lancang.
Tapi menurut saya,
Mama udah bersikap gak adil sama Satria.
Padahal Satria sudah membuktikan kemampuannya.
Meskipun dia buta.
Dia juga mendapat kesempatan yang sama sama Andre untuk memimpin perusahaan.
Dari dulu Mama sudah putuskan.
Kalau yang akan menggantikan Mama memimpin perusahaan ini adalah Andre.
Kamu itu mesti seneng.
Kok malah bela Satria sih?
Gak ngerti Mama.
Bukannya saya membela Satria.
Satria itu keponakan saya, Mas.
Saya juga kan membantu merawat dia dari kecil.
Saya udah anggap seperti anak sendiri.
Saya sedih aja melihat Satria terpuruk.
Karena Mama selalu meremehkan dia karena dia buta.
Kamu perlu tahu ya.
Seandainya Satria tidak buta pun,
Mama memang sudah merencanakan.
Kalau yang menggantikan mama itu.
Satria adalah cucu pertamanya Mama.
Indi bisa salah paham, bisa marah besar dia.
Aku gak peduli.
Aku yang mendirikan perusahaan ini.
Aku berhak memutuskan apa yang mau kulakukan.
itu ad water
Masih ada yang mau ditanya?